Satu unit kapal pengangkut minyak mentah Jaglela terbakar di dermaga galangan kapal PT Waruna Nusa Sentana
Di Jalan Pelabuhan Raya, Kecamatan Medan Belawan, Kota Medan, Sumatera Utara, Senin pagi.
Saksi mata menerangkan kebakaran terjadi sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat.
Disusul suara ledakan yang keras berkali-kali membuat para pekerja dan warga sekitar berlarian menjauh dari lokasi kejadian.
Petugas pemadam kebakaran yang tiba melakukan penyemprotan dari darat dan laut.
Hingga pukul 12 Senin siang api masih menyala disertai asap tebal.
Kejadian itu saya pas dalam ruangan itu mendengar ada ledakan.
Ledakan kencang, awalnya saya mengira itu gempa bumi.
Tapi setelah saya keluar dari kantor, saya lihat ke samping kantor itu sudah muncul gumpala ini, asap tebal hitam.
Kapolres Pelabuhan Belawan menyatakan pihaknya telah

Kebakaran telah menyebabkan 3 pekerja mengalami luka-luka dan dievakuasi ke rumah sakit.
Polisi masih menunggu padamnya api guna penyelidikan penyebab kebakaran kapal yang sudah beberapa minggu menjalani perbaikan di galangan kapal PT Waruna Nusa Sentana.
Kapal tersebut sedang docking.
Docking di sana lagi perbaikan.
Jadi terjadi kebakaran.
Di saat ini kita lagi turunkan tim Labfor ya untuk mengecek sebab-sebab terjadinya kebakaran tersebut.
Puluhan mobil pemadam kebakaran terus bergantian memadamkan api dibantu dua kapal yang menyemprot dari laut. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.